Ke akun Instagram pribadinya, aktris Pevita Pearce mengunggah beberapa foto dan video.
Yang memperlihatkan ia sedang berada di rumah sakit.
Dalam keterangan fotonya, Pevita menulis ia sudah 5 hari terinfeksi COVID-19.
Ya, Pevita dinyatakan positif COVID-19 dan harus dirawat di rumah sakit.
Revita menyatakan terkejut meski sudah menjalani pola hidup sehat.
Dan menerapkan protokol kesehatan, virus corona tetap hinggap di tubuhnya.
Dikutip dari cnnindonesia.com, manajer Pevita menyebut tak mengetahui.
Dari mana Pevita terpapar COVID-19.
Selain sedang menjalani syuting film, Pevita mempunyai kegiatan lain.
Sehingga sulit melacak penularan COVID-19.
Pevita pun mengingatkan para followernya agar tetap menggunakan masker.
Dan menjaga jarak saat berada di area publik.
Kabar tak menyenangkan juga datang dari aktris Nirina Zubir.
Dalam unggahan di akun Instagramnya, Nirina menulis,
Ia dan suaminya Ernest positif terkena virus corona.
Nirina mengajak suaminya tetap kuat menghadapi COVID-19.
Ia juga meminta doa dari warganet untuk kesembuhannya.
Doa untuk kesembuhan Nirina dan suaminya pun membanjiri kolom komentar.